Ada 13 kapal nelayan asal Vietnam yang ditangkap kapal pengawas Hiu Macan.
Milik Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Kementerian Kelautan dan Perikanan di perairan Natuna.
Kapal-kapal asing ini tidak memiliki dokumen izin penangkapan ikan di Indonesia.
Seluruh awak 13 kapal nelayan asing yang ditangkap kapal pengawas Hiu Macan 01.
Berasal dari Vietnam.
Mereka berjumlah 96 orang.
Untuk mengelabui petugas, kapal-kapal nelayan ini menggunakan bendera Indonesia dan Malaysia.
Kapal-kapal ini ditangkap di satu titik dalam zona ekonomi eksklusif di perairan Natuna.
Kapal-kapal ini sempat mencoba kabur saat disergap.
Penangkapan itu sebelumnya memang dilakukan pemeriksaan terhadap kapal-kapal tersebut.
Jadi baru yang kita lakukan pemeriksaan itu yang intinya adalah.
Tidak terdapat dokumen yang sah dari pemerintah Indonesia.
Mungkin itu yang pertama dulu.
Kalau terkait dengan berapa jumlahnya apa semuanya.
Kita karena komunikasi tidak bisa berjalan dengan baik.
Karena mereka tidak bisa menguasai bahasa Inggris maupun bahasa Indonesia.
Maka nanti itu dalam pemeriksaan selanjutnya.
Kapal-kapal nelayan asing ini tidak memiliki dokumen izin penangkapan ikan di perairan Indonesia.
Hingga Jumat pagi, ke-13 kapal masih dalam perjalanan menuju dermaga.
Stasiun Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan atau PSDKP Pontianak.
Pemeriksaan peralatan dan ikan hasil tangkapan akan dilakukan.
Setelah semua kapal bersandar di dermaga stasiun PSDKP Pontianak.